Tahu onta nggak, Rum?
Tuh onta tuh ya.
Bertahun-tahun lahir gede di Mekah.
Gak pernah naik haji tuh.
Nah, Abah sama Umi lu tuh.
Kayak gitu tadi tuh.
Mas lu apa, Mut? Lu pikir gua onta?
Nih haji kagak bener, hah?
Ih, Haji mah bener.
Orangnya yang kagak bener.
Emang kewajiban Abah.
Sesepuh di kampung ini.
Justru melindungi orang orang yang lemah.
Seperti istrinya si Ipul.
Makanya tadi Abah mati-matian.
Ngebelain Saipul sama bininya.
Di depan si Sulam.
Abah gak suka.
Si Sulam itu main nuduh-nuduh saja.
Justru dia harus menyelidiki dulu dong.
Bukan sulam, Bah.
Kagak ada bedanya mi.
Sama aja, Rodiah kan suaminya si Sulam.
Bini itu ngikuti suaminya.
Nah, kalau suaminya si Sulam busuk.
Tentu istrinya juga si Rodia busuk.
Beda jauh dong sama kita, Bah.
Abah kan sebagai pembela kebenaran.
Otomatis Umi juga ikut membela kebenaran.
Yang bikin kesel Abah.
Si Saipul sama bininya bukannya terima kasih.
Malah ngelawan sama Abah.
Abah ini memfitnah dia.
Kurang ajar emang tuh si Ipul bininya.
Besok-besok kalau dia belanja kemari, Bah.
Gue bilang kagak ada.
Biar dia belanja jauh sono.
Gak usah deh ngomong apa apa.
Untuk hari ini kagak terima nasihat nasihatan.
Abah Umi udah capek.
Kalau Abah sama Umi gak mau dengerin Rum.
Abah sama Umi tutup kuping aja.
Kalau Rum gak ngelakuin amar ma'ruf nahi mungkar.
Abah sama umi lo.
Menyampaikan amanah yang baik.

Urusan dia ame Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kan kesian waktu sakrotul maut.
Kayak ayam makan karet.
Eh, lu mau nasihatin apa, Rum?
Urusan mokat aja takutan.
Assalamualaikum, Babe.
Lela gimana? Keluarganya Haji Sulam sehat-sehat aja?
Om Sulam dan keluarganya baik-baik aja kok, Be.
Ya emang sih masalahnya bener-bener belum kelar.
Ah, Babe harap sih jangan sampai ya.
Soalnya itu tuh Haji Muhyiddin demen banget mitnah orang.
Kalau begitu Babe kedengerannya lega.
Eh, jadi keluarganya Om Haji Sulam baik-baik aja.
Berarti pan kedua calon suami aye baik-baik aja, aman-aman aja, kagak masuk penjara.
Senang banget deh.
Kalau gitu Atika mau nemuin Om Sulam sama Bang Robi dulu ah. Eh.
Ini Babe bilangin sama lo.
Lu kalau jadi perempuan jangan keganjenan, ah.
Jangan yang suka muluk-muluk pikiran lu.
Lo kalau jatuh aja, sakit sendiri lo.
Ih, Babe.
Tika pan cuman mau nemuin Om Haji Sulam ame Bang Robi.
Emang kenapa sih? Salah.
Lu tuh model lu kayak cekiber lu tau gak?
Masuk nggak masuk Pak Bempos nih.
Rese, Babe, rese. Sebel.
Ada dalilnya mengatakan.
Barang siapa di antara kalian yang melihat kemungkaran.
Maka cegahlah dengan tanganmu.
Jika tidak bisa dengan lisan atau mulut.
Maka cegahlah dengan peringatan atau nasihat.
Kalau masih tidak bisa juga.
Ya cegahlah dengan doa.
Maka itulah selemah-lemahnya iman.
Jangan masuk kuping kiri, keluar kuping kanan.
Abah udah ngejalanin semua.
Buktinya membela rakyat kecil dari fitnah orang yang kaya itu.
Ya tapi kalau ngebela rakyat kecil tapi niatnya untuk pamrih.
Itu sama aja kemungkaran, Bah.
Udah, gak usah nasihat lagi dah.
Abah udah pusing dengerinnya.
Dikit dikit ngasih nasihat mulu.
Umi nih sama abah lu sering kasih ceramah ke mana mana.
Di pengajian, tau nggak?
Tapi nggak kayak lo begitu bentar-bentar ceramah, bentar-bentar ceramah.
Rum bukannya kasih ceramah, Bah, Mi.
Rum cuma kasih tahu aja kok yang mana yang benar dan yang mana yang salah.
Tahu onta nggak, Rum?
Tuh onta tuh bertahun-tahun lahir gede di Mekah.
Tapi dia kagak pernah naik haji tuh.
Nah, Abah sama Umi lu tuh kayak gitu tadi tuh.
Nih haji kagak bener, hah?
Haji mah bener.
Orangnya yang kagak bener.
Santai aja, Ma.
Alhamdulillah cepet dateng.
Mak nih jadi penasaran.
Makanya mulai sekarang nih.
Lu khusus arahkan buat si Rumana.
Emak yakin lu tuh bakal kembali lagi baikan lagi sama si Rumana soalnya.
Insya Allah, Mak.
Kalau memang Robi sama Rumana berjodoh.
Siapa pun tidak akan bisa menghalanginya.
Wih, kalau gitu Joni bisa deketin Kak Rere dong.
Nggak boleh pacaran.
Sekarang lo itu harus banyak belajar.
Itu selesaiin sekolah mungkin sekitar 10 sampai 20 tahun lagi deh.
Yah, lama banget dong.
Mpok ngagetin aja sih.
Kenapa sih lo gak mau sama si Rere?
Rere itu anaknya baik.
Mpok yakin orang tuanya pasti kasih kebebasan dia untuk memilih pasangannya.
Mpok juga gak kepengen lo terlalu ngarepin terus sama si Rumana.
Lebih baik lo sama si Rere aja ya.
Mpok lebih setuju.
Nih, Rob, gak baik.
Maksain kehendak orang.
Lagi juga si Robi kan.

Dia ini cintanya sama si Rumane.
Makanya nih si Robi mesti kita dukung supaya lu berjuang untuk dapetin si Rumana lagi.
Maghrib nih.
bukannya siap siap sholat
Bukannya siap-siap sholat.
Kayak film India.
Ya, kita semua sholat di masjid.
Jarang-jarang kan kita sholat berjamaah.
Robi bersih-bersih dulu ya.
Allahu Akbar, Hah?
Mak kenapa, Mak?
Aduh, pusing, pusing.
Kepala gue pusing nih.
Aduh, gak ikutan ke masjid dulu deh ya.
Pusing palanya ya Allah.
Bang, lo juga nggak usah ikut ke masjid ya.
Biar lo nemenin emak aja.
Yaudah kalau gitu kita sholat jamaahnya di rumah aja.
Yang penting kan niatnya.
Iya, kita kan juga jarang-jarang sholat berjamaah di rumah.
Sih. Ini siapa sih?
mak ini siapa sih
ya ini siapa sih
dari tadi nelfon terus